Saya tentu excited ya.
Karena kita terbiasa di dalam.
Pengalaman saya pribadi kalau naik kereta.
Tapi selalu ada masinisnya.
Tapi kita kan mempercayai bahwa dengan
Teknologi ini sudah dikelola dengan.
Baik dari sisi keselamatan.
Ketepatan waktu. Jadi ini juga merupakan
Salah satu pelajaran.
Bagi masyarakat ya bahwa.
Memecahkan persoalan masyarakat.
Dan kita bisa memanfaatkannya.